Kalau kita nggak rawat, ya siap, gimana ya, orang lain kan cuma peduli doang.
Kalau kita kan langsung terjun untuk merawat dia, kasih minum. Gitu.
Sehari nggak mesti makan gitu?
Kenapa kamu yang nggak makan?
Semakin bergerak ke arah utara di Kabupaten Bekasi ini,
Topografinya semakin berbeda.
Kali ini saya sedang berada di wilayah pesisirnya di Kecamatan Muara Gembong.
Dan di sini kebanyakan masyarakatnya berprofesi sebagai nelayan.
Yang memanfaatkan hasil laut dan juga muara ini.
Dan tidak hanya tentang masalah perut saja.
Ada juga masyarakat yang peduli terhadap satwa endemik di Muara Gembong.
Namanya adalah Pak Daman.
Kali ini saya akan menuju ke Muara Bendera di sebelah sana.
Untuk melihat bagaimana ia menjaga dan juga merawat lutung Jawa.
Perahu kayu bergerak ke ujung hilir Sungai Citarum.
Alat transportasi air ini bersandar di bibir muara.
Tepat di ujung utara Bekasi.
Di sini saya berjumpa dengan Daman.
Warga Pantai Bahagia, Muara Gembong, Kabupaten Bekasi.
Sehari-hari, mata pencaharian laki-laki 52 tahun ini adalah mencari kepiting bakau.
Sejak 2009, Daman secara sukarela turun menjaga lutung Jawa.
Primata endemik Indonesia yang dilindungi negara.
Hewan ini juga dikategorikan rentan punah.
Oleh Organisasi Konservasi Alam Internasional.
Gimana Pak sebenarnya awal mulanya?
Awalnya kita enggak, belum.
Biasa-biasa aja gitu.
Belum apa namanya, belum tahu hewan ini dilindungi banget sama pemerintah gitu.
Tapi ya makanya mereka banyak yang nyari, yang ngambil apa, yang melihara.
Rara.

Pak, kalau saya tanya tentang Lutung Jawa ini, kekhawatirannya apa sih yang Bapak pikirin?
Ya, kadang masih ada yang iseng nembak.
Jadi orang kadang-kadang mondar-mandir itu kadang-kadang suka iseng melepas senapan.
Itu pernah saya mergokin sekali tuh.
Kalau jumlahnya kan ada sekitaran, ya itu nggak tentu gitu.
Kadang-kadang awalnya dikit, cuman ada 30.
Nah kalau terus kemarin-kemarinnya nambah.
sampai mencari perempuan
Sampai ada yang pernah 52 ekor.
Salah satu habitat lutung Jawa di Muara Gembong berada di kawasan mangrove Muara Bendera.
Namun ancaman terkikisnya habitat primata endemik ini akibat perubahan iklim.
Alih fungsi hutan dan perburuan oleh manusia.
Ya, jalan. Menurut Daman, semakin nyata di depan mata.
Kebahagiaan bagi Daman adalah bisa melihat sendiri lutung Jawa.

Siang hari, hewan diurnal ini masuk ke dalam hutan untuk mencari makan.
Lutung menyukai buah dan pucuk daun mangrove serta daun jeruju yang tumbuh liar di sekitarnya.

Lutung Jawa membutuhkan air tawar untuk minum.
Pada musim hujan, air tawar cukup melimpah di dalam hutan.
Namun, situasi berbeda saat kemarau.
Di sekitar hutan mangrove hanya tersedia air payau dan asin.
Agar lutung Jawa tetap bisa minum, Daman menyediakan sedikitnya 10 liter air bersih setiap hari.
Air bersih ini ia peroleh dari air tanah yang diambil dengan mesin penyedot air.
Lalu ditampung ke dalam beberapa

lalu ditampung ke dalam beberapa jam
dan ini tempat mereka suka berkumpul disini ya pak
Di sini? Iya betul. Sambil kita apa?
Udah ada persediaan air minum di sini.
Kalau kita siapin air minum.
Jadi memang lutung-lutung Jawa ini kalau lagi musim kemarau memang suka disediakan minum sama Pak Daman.
Iya, betul. Oh, ya ampun, luar biasa Pak Dawan.
Bapak, kenapa Pak?
Bapak kok tergerak hatinya untuk
Bisa merawat, menjaga lutung Jawa yang di Muara Gembong ini, Pak?
Ya karena kalau kita nggak rawat, ya siap gimana ya?
Orang lain kan cuman peduli doang.
Kalau kita kan langsung terjun untuk merawat dia, kasih minum gitu.
Ada tantangannya nggak sih, Pak?
Ada hambatannya nggak sih Pak dalam merawat ini gitu?
Banyak yang nggak suka.
Di sini kan yang kita lindungi bukan lutung Jawa doang.
Ada ya semacam biawak. Ya pokoknya hewan-hewan yang ada di sinilah.
Sementara yang warga sekitar kan banyak yang nggak suka.
Nah itulah cerita. Terkadang suka bagaimana ya?
Pikiran pusing.
Apalagi sampai di depan mata kita gitu yang ibarat kita larang, mereka bunuh.
Harapannya apa sih Pak sama Lutung Jawa ini Pak?
Kalau Bapak sendiri?
Ya harapan kita sih ya dari kawan-kawan jangan peduli doang.
Harus gerak dong, apa yang dibutuhkan di sini gitu.
Terus dia harus tahu dong musim-musimnya.
Kalau musim kemarau nih, oh pasti nih Silitung nih pasti.
Udah tahu kan kebanyakan lutung Jawa ini yang di kawasan sini butuh minum.
Bukan hanya soal edukasi atau sebatas memasang papan larangan.
Diperlukan upaya dari tangan-tangan yang peduli seperti Daman.
Demi kelangsungan hidup primata endemik ini di Muara Gembong.
Daman adalah satu cerita.
Bahwa perbuatan baik tidak hanya berlaku antar manusia.
Tetapi juga dalam hubungan dengan makhluk hidup lainnya.
Karena satu bulan ibu tanpa nasi, tanpa apa pun, labu bisa dimakan.
Satu, dikasih kesehatan. Kedua, biar pada jadi orang sukses.
Biar jadi orang.
Yang berguna gitu aja.
Bisa ngebantu adik-adiknya, bisa ngebantu keluarga aja gitu ibu mah pengennya.
Biar nggak pengen apa-apa, biar cukup makan.
Soalnya kita sering lapar.
Di areal sawah yang luas ini sebenarnya adalah salah satu mata pencarian masyarakat Muara Gembong di bagian wilayah daratannya.
Dan sebenarnya sawah ini juga menjadi sumber rejeki dan juga sumber penghidupan bagi pemilik lahan.
Dan juga para buruh harian lepas yang mengandalkan sawah untuk mencari rupiah mereka.
Namun saat musim kemarau panjang seperti ini, kekeringan tak lagi terelakkan.
Mereka hanya bisa gigit jari untuk mendapatkan hasilnya.
Dan sebenarnya di Muara Gembong juga tidak hanya masalah kekeringan saja.
Namun juga masih ada masalah kemiskinan.
Salah satunya dialami oleh Ibu Awi dengan keterbatasan ekonomi dan juga fisiknya.
Namun ia masih terus semangat menghidupi 7
Kemarau membuat tanah subur di Muara Gembong tandus dan gersang.
Petani terpaksa meninggalkan tanah garapan karena mata air sumber irigasi kering.
Pada musim tanam padi, Raswi yang akrab disapa Awi ini bekerja sebagai kuli pengikat bibit.
Sedangkan saat panen, rupiah didapatkannya dengan menjadi kuli panen.
Namun hujan yang tidak turun selama berbulan-bulan membuat sawah kering.
Di masa paceklik seperti ini, tidak ada pekerjaan yang bisa dilakukan di sawah.
Awi harus putar otak untuk mendapatkan rupiah.
Perempuan 40 tahun ini hanya sesekali turun menjadi kuli pengarit rumput kalau ada yang membutuhkan jasanya saja.
Pucuk demi pucuk rumput dipotong dengan sebilah arit.
Di musim panas seperti ini, butuh waktu setengah hari untuk mengumpulkan tanaman liar hingga sekarung penuh.
Rumput-rumputnya berarti nggak sembarang rumput ya, Bu?
Saya pikir yang gini-gini bisa.
Nggak bisa. Harusnya yang seger.
Yang muda. Heeh, yang kayak gimana sih, Bu? Nih.
Walaupun tua, tapi dia yang panjang-panjang begini dia doyan.
Ini yang baru tumbuh ya, Bu, ya?
Kan habis dibabatin lagi tuh ya, ntar dia merintis lagi.
Nah, kita ambilin lagi. Cuma nyari nggak satu tempat aja.
Nyari tahu di mana nih yang kayak gini, cari lagi.
Nggak satu tempat kita di situ-situ aja.
Yang lain, petakan lain.
Gitu. Ibu salah satu cari nafkahnya tuh dengan seperti ini ya, Bu?
Berapa, Bu, dapatnya biasanya upahnya?
Gini kalau penuh itu 10.000, kadang-kadang 20.000.
Iya, sampai padat gitu.
Khawatir jatuh atau terperosok ke dalam lubang, Awi harus melangkah pelan-pelan.
Kakinya juga tidak bisa dipakaikan alas sama sekali.
Sejak lahir, Awi memiliki dua kaki yang tidak sempurna.
Awi tidak mampu berjalan dan menggerakkan kakinya secara normal.
Hal ini juga membuat Awi tidak bisa bekerja terlalu lama.
Ibu maaf, kalau ibu kan artinya tadi kan jalan juga agak susah ya Bu ya.
Karena kita juga nggak tahu dia dijeblos di mana apa gimana gitu.
Itu gimana, Bu? Capek juga nggak, Bu, kalau jalan beginian?

kalau udah jeplosan ya mungkin jatuh
Itu nggak capek jalan begitu ya? Kalau ibu mah udah biasa ya. Kalau udah jeblosan ya.
Mungkin jatuh gitu. Kalau nggak pakai kayu nggak bisa ibu sebenarnya.
Kalau yang jalan begini-begini, kalau yang rata-rata bisa.
Kalau yang kayak gini mesti pakai kayu, Ibu, baru bisa jalan.
Kalau enggak dituntun sama anak, kalau itu yang kecil tuh, nuntun-nuntun.
Berarti ibu masih mau kerja ya, Bu, ya, nyari kayak gini.
Habis bagaimana namanya tuntutan hidup.
Namanya punya anak, anak kan mesti makan.
Mesti biaya sekolah apa.
Jadi ya mau nggak mau lah.
Ibu harus begini.
Untuk nyari sesuap nasi lah.
Gitu aja buat anak-anak makan apa.
Tidak hanya mengarit, rumput segar ini juga langsung Awi berikan kepada sapi yang dititipkan pemilik ternak.
Hari-hari Awi dihabiskan di dalam rumah berukuran 4 x 6 meter.
Bangunan di Kampung Bulak, Pantai Harapan Jaya, Muara Gembong, Kabupaten Bekasi ini ia huni sejak kecil.
Di sini, Awi tinggal bersama tujuh anaknya.
Ani, Lia, Ardi, Indra, Gilang, Lulu, dan Zafia.
Ani, anak sulung Awi baru berumur 15 tahun.
Sedangkan anak yang paling kecil, Zafia, berusia 2,5 tahun.
Mereka tinggal dalam kondisi serba kekurangan.
Tak banyak yang mereka miliki.
Kursi dan barang elektronik seperti televisi pun tidak mereka miliki sama sekali.
Ini apaan, Bu?
Ini batal.
dia masih kecil
dia masih kecil
Awi adalah ibu tunggal bagi seluruh buah hatinya.
Perempuan yang sudah 3 tahun berpisah dengan suaminya ini.
Kini berperan sebagai kepala keluarga.
Pengasuh anak sekaligus pengurus rumah tangga.
Masih tersisa 1 liter beras untuk mengisi perut Awi dan keluarga siang hari ini.
Agar semuanya bisa makan, beras diolah menjadi bubur di atas tungku.
Bukan dengan daging atau telur.
Sepiring bubur encer ini hanya diberi bumbu sambal goang berbahan bawang,
Cabai, dan garam tanpa lauk pauk sedikit pun.
Terbiasa makan dengan menu seadanya, anak-anak Awi tidak lagi banyak bertanya atau mengeluh.
Mereka sangat lahap menyantap apa pun yang tersedia agar lambung mereka tidak berontak.
Dalam satu hari butuh nasi atau beras berapa liter, Bu?
Kalau misalnya sampai full gitu ya, sampai kemakan semua, itu 2 liter.
2 liter satu hari. Satu hari. Untuk 7 anak dan ibu.
Kalau seliter ya cuma anak-anak doang.
Ibu mah tembok-tembok udahlah biarin, yang penting mah anak.
Sering ibu nggak makan gitu, yang penting anak-anak aja.
Makan sama sambel sama garam doang itu gimana, Bu?
ya udah terbiasa
Ya udah terbiasa ya nikmatin aja.
Pernah sama apa aja, Bu, biasanya lauknya, Bu? Biasanya kalau Kalau lagi nggak
Nggak punya uang ya, ada orang dia ngebon.
Dia ngasih, kalau panen tuh dia ngasih labu, udah.
Rebusin labu aja sama ibu.
Karena satu bulan ibu tanpa nasi, tanpa apa pun, labu bisa dimakan.
Bu Awi kan anaknya 7 ya, Bu.
Masih kecil-kecil semua.
Paling besar Ani ya? 15.
Gimana Ibu ngerawat sendirian 7 anak masih kecil-kecil?
Alhamdulillah mereka semua masih pada sekolah.
Habis bagaimana ya, Kak?
Tuntutan hidup, tuntutan menghidupin anak biar anak gede.
Mungkin ibu mah harapannya cuma.
Anak doang.
Sebenarnya kalau udah mau putus asa, mah ibu putus asa.
Kali kalau cuma ibu doang yang ngurusin.
Kalau ibu atau tinggal ke mana atau ke mana nanti siapa yang ngurusin.
Bareng-bareng aja sama anak, ngurusin anak aja ibu mah.
Harapannya anak doang.
Apa boleh buat apa pun.
Orang nyuruh apa pun.
Yang penting mah halal untuk ngidupin anak.
Gitu aja ibu mah.
S S.
Meski hidup dengan keterbatasan ekonomi dan kekurangan fisik,
Awi tetap bertahan.
Ia selalu mengajarkan makna ketulusan dan kasih sayang kepada anak-anaknya.
Awi pun yakin Tuhan tak pilih kasih menyayangi mereka.
Dan akan memberi rezeki tanpa pamrih.
Jadi tuh kadang-kadang.
awi tetap berpikir
awi tetap berpikir
awi tetap berpikir

Orang-orang tuh pada diantar sama bapak, diantarin sama emaknya.
Terus kalau ada acara orang tuanya datang.
Sedangkan Lia cuma sendiri-sendirian aja.
Ardi dan Indra berangkat sekolah.
Tidak ada pilihan lain, pakaian pramuka berlubang di beberapa bagian terpaksa dikenakan.
Begitu pula pada hari Jumat, saat mereka diwajibkan memakai pakaian muslim di sekolah.
Di balik baju yang lusuh dan kusam, mereka punya semangat untuk belajar.
Saat ini Ardi duduk di kelas 5 SD.
Adiknya, Indra, hanya terpaut 1 tahun, duduk di kelas 4.
Sedangkan Gilang baru kelas 1 SD.
Semuanya bersekolah di SD.
Negeri Pantai Harapan Jaya 03 Muara Gembong.
Begitu pula dengan Ani dan Lia yang kini berusia 15 dan 14 tahun.
Keduanya menimba ilmu di sekolah yang sama, yaitu kelas 7 SMP Negeri 2 Cabang Bungin.
Meski berasal dari keluarga kurang mampu, mereka ingin terus mengejar cita-cita.
Walaupun jarak sekolah dan rumah mereka cukup jauh.
Tapi tetap mau nyekolahin anak ya?
Semangat ya Bu nyekolahin anak.
Biar bisa bantu ibu nanti kalau udah ibu tua.
Biar untuk masa depan dia juga.
Makanya mama kakaknya Ani dia sekolah yang rajin.
Jangan putus sekolah.
Untuk adik-adiknya nanti, adik-adiknya Lia, adik-adiknya Ani.
Untuk nanti emak kalau udah tua.
Mama namanya udah tua.
Biar untuk mantap.
Masa depan kamu jangan sampai kayak emak susahnya.
Harapannya apa nih, Bu?
Sama Ani, sama Lia, sama Gilang, sama Ardi, sama semuanya.
Sama si kecil nih sama Zafi.
Pengen mah ke satu dikasih kesehatan.
Kedua biar pada jadi orang sukses.
Biar jadi orang yang berguna gitu aja.
Bisa ngebantu adik-adiknya.
Bisa ngebantu keluarga aja gitu ibu mah pengen.
Biar nggak pengen apa-apa, biar cukup makan.
Soalnya kita sering lapar.
Sering lapar, sering kekurangan segala-galanya dah.
Pengennya mah Ani sama Lia nanti kalau udah besar ya.
Kalau udah bisa bantu adik-adiknya cukup makan aja.
Gitu ibu mah pengennya.
Sepulang sekolah, Ani dan Lia berbagi tugas.
Mereka membantu sang ibu merapikan rumah yang belum dibersihkan semalaman.
Beberapa pekerjaan juga menanti Ani dan Lia.
Berbeda dengan anak-anak seusianya.
Untuk memenuhi kebutuhan lauk pauk, dua anak perempuan ini lanjut mencari sayuran yang bisa didapatkan secara gratis.
Berjalan, menyusuri pematang sawah saat matahari sedang terik-teriknya, tak lagi jadi soal.
Ani dan Lia fokus pada pandangannya.
Mereka mencari tumbuhan liar di antara deretan padi yang tumbuh di atas tanah tandus.
Salah satunya adalah gunda. Tanaman ini tumbuh di antara batang-batang padi yang gagal panen.
Meski dianggap gulma oleh petani, namun daun.
Hijau ini sudah akrab di lidah mereka.
Mata Ani dan Lia mulai memandang ke arah sungai kecil yang berada tepat di antara sawah.
Mereka memperhatikan tanaman liar lainnya yang sekiranya bisa dimakan.
Jenis daun kangkung liar tumbuh di bagian tepi dan permukaan sungai.
Sayuran hijau ini bisa diolah untuk menu makan malam mereka.
Hari ini.

Pekerjaan mencuci baju juga harus dikerjakan setiap hari.
Sayangnya, kemarau membuat Awi dan anak-anaknya kesulitan mendapatkan air bersih.
Mereka hanya dapat memanfaatkan air sungai yang kini berubah menjadi air payau.
Ini air payau berarti, air asin.
Iya, air asin.
Air laut ya? Pakai buat nyuci?
Kalau musim kemarau Diem.
Kalau musim kemarau emang gini?
Iya, emang begini.
Karena kalau pagi airnya kering, susah ngambilnya. Jauh.
Jadi nunggu sampai airnya naik dulu, baru bisa nyuci.
Walaupun airnya sekarang nih airnya asin ya.
Ini air asin ya dipakai buat nyuci.
Terus kamu selain nyuci di sini baju, biasanya ngapain lagi?
Mandi, udah itu doang, sama ngebilasin. Iya.
Kenapa kok mau bantuin ibu?
Karena kan makan gitu, jadi kasihan emak repot, jadi harus dibantu kan.
Kasian kan makan harus kalau pagi-pagi tuh harus bangun, masak, cuci piring, bebenah.
Jalannya nggak kayak orang-orang, jadi gimana ya? Susah aja sih.
Pengen bantuin emak ya.
Terus kalau kamu ngelihat emak sekarang berjuang buat anak-anaknya, buat saudara-saudara kamu yang ada enam, itu gimana?
Kamu ngeliatnya gimana? Emak tuh hebat banget ya.
Kasian kalau itu kadang-kadang.
Apa sih? Dia tuh kadang-kadang sedih kalau di sekolahan.
Tuh orang-orang tuh pada diantar sama bapak, diantarin sama emaknya.
Terus kalau ada acara orang tuanya datang, sedangkan Lia cuma sendiri-sendirian aja.
Nggak, orang tuanya nggak datang.
Keterbatasan ekonomi selalu menjadi cambuk semangat bagi Awi dan anak-anaknya untuk meraih impian.
Awi pun yakin harapan akan terwujud kepada mereka yang terus bangkit dan mau berjuang.